Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
E-sport tidak lagi sekedar hobi, namun telah berkembang menjadi sebuah gaya hidup yang digemari oleh ragam generasi.
Kemenangan atlet e-sport Indonesia pada SEA Games Filipina tahun lalu memacu pertumbuhan signifikan para pemain e-sports di tahun ini.
E-sports juga membantu peningkatan negara dalam sektor ekonomi.
E-sports kini telah menjadi bagian dari olahraga yang berkembang sangat pesat di seluruh dunia, bahkan di Indonesia. Pemain e-sports di Indonesia pun tidak main-main.
Pada tahun 2020 ini saja sudah mencapai 34 juta dan akan terus meningkat hingga 60 juta.
Serta diperkirakan mencapai 120 juta pada tahun 2000.
Untuk mengakomodir potensi atlet e-sports yang begitu besar, Ketua Umum PB Esports Indonesia.
Budi Gunawan, melantik secara resmi kepengurusan PB Esports yang dilakukan di Hotel Kempinski, Jakarta pada Januari lalu. Budi Gunawan menambahkan bahwa pelantikan ini merupakan momentum untuk membangun e-sports ke arah yang lebih positif.
Dan diharapkan mampu untuk membawa kemajuan bangsa di berbagai sektor.
Tidak hanya itu, untuk melahirkan atlet daerah berprestasi,
PB Esports Indonesia secara serentak juga melantik 34 pengurus provinsi periode 2020-2024 secara e-pelantikan dengan live video conference dari seluruh Indonesia yang dilakukan di Gedung Pertemuan Soekarno-Hatta, Jakarta pada 14 Maret 2020.
Seorang tokoh Angela dalam games Mobile Legends mengatakan bahwa cinta dan harapan adalah dua hal yang sangat agung dan luar biasa.
Industri game e-sports sendiri telah menyumbangkan peningkatan ekonomi cukup besar di Indonesia.
Sebelumnya, sederet prestasi telah diraih tim esports Indonesia seperti medali perak di SEA Games Filipina pada tahun 2019 dan berbagai prestasi membanggakan lainnya di ajang Piala Presiden Esports pada Februari 2020.
Marilah kita kelola e-sports Indonesia ini dengan cinta dan harapan.